Jadi santai dulu aja minggu ini dengan salah satu caranya itu makan martabak manis nih.
Karena rasanya yang manis dan gurih dengan tekstur yang lembut dan juga renyah.
Pastinya membuat banyak orang yang menyukai martabak manis.
Ya, peminat yang tak ada habisnya pun menjadi peluang usaha yang menjanjikan bagi para penjajahnya.
Jam sudah menunjukkan pukul 12 malam lewat.
Tapi pembeli masih terlihat ramai untuk memesan martabak manis.
Di sebuah restoran yang berada di Jalan Rumah Sakit Fatmawati, Jakarta Selatan.
Ya, restoran yang sudah mulai beroperasi sejak 1991 ini buka 24 jam.
Guna memenuhi minat masyarakat pada masakan khas asal Bangka Belitung tersebut.
Martabak manis atau dalam bahasa aslinya disebut hoklopan.
Diciptakan oleh orang Hakka atau Kek Bangka.
Dari suku Hoklo.
Arti Hoklopan sendiri berarti kue orang Hoklo.
Dan merupakan satu-satunya yang menyertakan nama suku Hoklo pada nama masakannya.
Resep asli martabak manis menggunakan coklat, kacang, wijen, mentega,
Serta susu kental manis yang ditabur di atas adonan tepung terigu.
Namun dewasa ini campuran martabak manis telah berkembang.
Sehingga juga menggunakan bahan-bahan lain yang sebelumnya tidak digunakan.
Karena orang kan semua bisa bosen ya.
Jadi terus banyak kita harus berinovasi.
Harus rasanya seperti apa.
Mungkin rasa-rasa buahan, karena kan ada orang suka.
Lagi zaman-zamannya kalau dulu tuh pancake durian segala macam.
Jadi kita masukin juga martabak, martabak durian, dan ternyata booming.
Laku keras sampai sekarang.
Meski saat ini telah banyak tempat yang menjual martabak manis,
Tempat ini tidak pernah sepi pembeli.
Teresa Ten yang mewarisi usaha martabak dari orang tuanya ini mengaku.
Dalam sehari mampu meraih omset 10 hingga 15 juta rupiah.
Agar dapat tetap bertahan dalam persaingan bisnis martabak,
Theresa mengatakan hal yang paling penting adalah menjaga.
Cita rasa agar tidak ditinggal pelanggan.
Saya sih percaya kalau setiap orang itu pasti ada keinginan mau coba-coba dulu nih.
Karena saya pribadi juga, saya sering coba-coba.
Walaupun saya punya toko martabak, tapi pasti saya suka coba-coba gitu.
Cuma ya itu lagi, balik lagi ke lidah orang.
Kalau udah cocok sama satu restoran, pasti dia akan balik lagi ke restoran itu.
Sebagai makanan yang dicintai sepanjang zaman,
Bisnis martabak jika dikelola dengan baik.
Ternyata bisa sama manisnya dengan rasanya yang membuat ketagihan.
Arya Ditotama, Jakarta.